Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia atau MUI menyebut tidak ada alasan bagi siapa pun.
Untuk menolak pemakaman jenazah yang terkait virus corona.
Wakil Sekretaris Jenderal MUI bidang Fatwa Salahuddin Al-Ayyubi mengungkapkan,
Seseorang yang meninggal dunia akibat serangan wabah termasuk dalam kategori syahid fil akhirah.
Sehingga wajib dimakamkan namun harus memperhatikan standar tertentu.
Agar tidak menulari petugas makam ataupun warga sekitar.
Sehingga tidak ada alasan bagi siapa pun untuk menolak pemakaman jenazah terjangkit virus corona.
Bahwa jenazah penderita COVID-19 ini dikategorikan sebagai syahid fil akhirah.
Yaitu orang yang diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan dia akan masuk surga bighairi hisab, tanpa dihitung.
Hisab oleh Allah Subhanahu wa taala.
Barang siapa dia itu meninggal di dalam kondisi ada wabah di daerahnya.
Dan dia terkena wabah tersebut.
Maka orang ini termasuk orang yang mati dalam keadaan syahid.
Yang perlu diperhatikan adalah
Cara pemulasaraan jenazah penderita COVID-19.
Dilaksanakan dengan standar yang tinggi bagi keselamatan orang yang masih hidup.